Berkurangnya pasokan beras ke sekitar 600 pedagang beras di Pasar Induk Beras Cipinang PIBC Jakarta Timur mulai terjadi sejak Oktober 2022 lalu.
Minimnya pasokan ditandai dengan sulitnya pedagang mendapatkan stok beras sesuai permintaan.
Kelangkaan stok beras menyebabkan lonjakan harga yang berlangsung secara bertahap dan terjadi di berbagai jenis, mulai beras medium hingga premium.
Perbedaan harga jual beras di PIBC kini bahkan telah menembus lebih dari Rp1.000 per kilogram jika dibandingkan harga jual beras sebelum minimnya stok di level pedagang.
Kelangkaan beras yang berdampak pada kenaikan harga dikeluhkan baik oleh pedagang dan juga pembeli.
Dari bulan 10 sampai sekarang itu naik sampai 1.500 per kilo.
Untuk beras jenis apa, Pak? Iya 64.
Semua.
Dari daerah kosong.
Di daerah kosong lah, untung ini kan ada impor. Kalau nggak ada impor ya bahaya juga.
Kadang tiga karung itu, tergantung situasi beras di sini. Kadang-kadang juga nggak dapat kita beli beras gitu loh.
Boleh diinfo 3 karung itu berapa kilo kira-kira? 3 karung 50.

Setiap hari ya. Nah, sekarang bisa dapat berapa?
Ini aja masih keliling-keliling dari kemarin-kemarin belum dapat ini saya nyari.
Di Oh.
Dikutip dari laman website PIBC Food Station, jumlah stok beras Pasar Induk Beras Cipinang pada 8 Februari 2023 adalah sebanyak 12.442 ton.
Jumlah ini sangat minim jika dibandingkan dengan kebutuhan stok harian PIBC untuk wilayah Jabotabek saja yang mencapai 2.500 hingga 3.000 ton.
Idealnya, PIBC setiap hari memiliki stok 35 hingga 45 ribu ton guna memenuhi kebutuhan warga Jabotabek serta warga daerah lain yang datang untuk membeli beras.
Ke PIBC.
Stoknya sekarang ini sangat memprihatinkan ya, masih jauh kurang.
Saya ambil siklus dari food station per Januari kemarin itu 25.000 ton, akhir Januari itu adalah 13.672 ton.
Jadi itu sangat sangat mengkhawatirkan kalau untuk saat sekarang.
Permintaan masyarakat tinggi.
Pasokan dari daerah satu-satunya adalah dari Bulog.
Zulkifli dan pedagang beras di PIBC berharap Bulog segera memasok beras untuk memenuhi stok yang dibutuhkan.
Mengingat panen raya diperkirakan baru akan terjadi mulai awal Maret 2023 mendatang. Sufiani Tanjung, Daud.